Diduga akan tawuran, puluhan pelajar SMA asal Bogor ditangkap petugas saat akan memasuki perbatasan Ciamis Pangandaran.
Saat diperiksa dan digeledah, para pelajar ini kedapatan membawa sejumlah senjata tajam.
Sedikitnya 48 pelajar asal Kota Bogor, Jawa Barat digiring ke Mapolsek Pangandaran.
Mereka kedapatan membawa puluhan senjata tajam di dalam tas.
Sebelumnya polisi menerima informasi dari warga tentang adanya konvoi pelajar menggunakan sepeda motor yang mencurigakan.
Iring-iringan konvoi ini melewati daerah Kalipucang menuju Pangandaran.
Polisi pun langsung mencegat konvoi dan memeriksa setiap anggota rombongan.
Beragam jenis senjata dibawa oleh para pelajar ini seperti parang, badik, dan celurit.
Bahkan polisi juga menemukan barang yang terlihat seperti jimat.
Diduga para pelajar ini tengah bersiap untuk tawuran.
Dengan kelompok lainnya.
Saat diperiksa petugas, para pelajar ini mengaku membawa senjata tajam untuk berjaga-jaga.
Namun polisi tidak mempercayainya begitu saja keterangan mereka. 48 orang. Satu sekolah dong? Satu sekolah, hanya beda kelas saja, ada yang kelas 2, kelas 3, kelas 1. Kalau usianya masih ada yang di bawah?
Setelah pemeriksaan, polisi menyuruh para pelajar yang tertangkap ini untuk mengambil air wudhu dan sholat.
Ogi Fatuzaman, Pangandaran.